Pimpinan KPK angkat bicara atas mangkirnya Ketua DPR RI Setya Novanto terhadap panggilan KPK untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Wakil Ketua KPK Laode Syarif mengatakan alasan yang dikemukakan Novanto terlalu mengada-ngada.
Menurut Laode, KPK tidak harus meminta izin Presiden untuk memeriksa Novanto sesuai dengan keputusan Mahkamah Konstitusi.
KPK akan mengambil tindakan tegas untuk memproses Ketua DPR RI ini dengan melakukan pemanggilan paksa.
Ya, komunikasi itu kan ada penyidik kita yang minta memanggil, ada direktur penyidikan.
Sekarang kalau dia tidak hadir lagi, maka kita bekerja sesuai dengan aturan saja.
Itu salah satu yang dibolehkan oleh peraturan perundang-undangan untuk memanggil secara paksa.
Ya, kalau seandainya terpaksa, ya, tetapi saya yakin beliau bilang kan untuk diminta untuk jadi saksi boleh.
Komisi Pemberantasan Korupsi berencana akan memanggil Setya Novanto sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik pada Rabu 15 November besok.
Surat pemanggilan sudah disampaikan pada Ketua DPR RI tersebut.
Ini adalah untuk pertama kalinya Ketua Umum Golkar tersebut akan diperiksa sebagai tersangka sejak kembali ditetapkan oleh KPK Jumat pekan lalu. Ada kemungkinan kalau memang diperlukan lagi, Anda diundang lagi. Sekali
Meski sebelumnya Setya Novanto sudah berulang kali mangkir dalam pemeriksaan,
Hingga saat ini KPK belum mengagendakan penahanan ataupun penjemputan.
Tuntutan paksa kepada politisi yang kini juga menjabat sebagai Ketua DPR RI tersebut.
Dan tadi saya juga dapat informasi bahwa pada hari Rabu minggu ini.
Sn akan dipanggil sebagai tersangka dalam proses penyidikan yang sudah dilakukan.
Ya, surat panggilan sudah kita sampaikan minggu lalu, tentu pemanggilan secara patut sudah dilakukan.
Kita harap yang bersangkutan mematuhi aturan hukum dan memberikan.
Contoh yang baik sebagai pimpinan lembaga negara untuk bisa datang pada proses pemeriksaan di institusi penegak hukum termasuk KPK.
Setya Novanto menggugat Dirjen Imigrasi terkait surat pencekalan dirinya ke luar negeri.
Dan kita sudah terhubung dengan Raff Raff Kaffi di PTUN Jakarta.
Raff Raff, seperti apa spesifiknya gugatan yang diajukan pihak Setnov kepada pihak imigrasi?
Mengingat yang mengajukan permohonan pencekalan adalah pihak KPK.
Elvira, betul sekali bahwa pada sidang ketiga di PT UN Jakarta ini,
Penggugat, ya ini berasal dari kuasa hukum Setia Novanto sendiri.
Dianggap salah sasaran atau salah alamat begitu jika mereka menggugat Dirjen Imigrasi Roni F. Sompi.
Yang tentu saja ini dianggap bahwa salah sasaran.
Di mana yang seharusnya digugat itu adalah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang mengeluarkan perintah pencekalan terhadap Setia Novanto untuk bepergian ke luar negeri.
Sementara itu dari Kabag Humas dan Umum Dirjen Imigrasi sendiri menyatakan bahwa pihak imigrasi hanya mengeluarkan surat pemberitahuan kepada Setya Novanto. Antara PT Sarana Subur Agung Indotama melawan Menteri Agraria dan Tata Ruang atau Kepala Badan Pertanahan Nasional Republik Indonesia.
Bahwa ada surat perintah pencekalan kepada Setia Novanto untuk bepergian ke luar negeri.
Yang tujuannya adalah untuk memaksimalkan proses penyidikan kasus korupsi KTP elektronik.
Yang menyeret nama Setia Novanto dalam pusaran tersebut.
Dan akhirnya menjadikan nama Setia Novanto menjadi tersangka.
Sidang yang ketiga ini dipimpin oleh Hakim Ketua Unun Pratiwi.
Nantinya akan pada hari ini diagendakan ada pembacaan dari tergugat, jawaban dari tergugat.
Berdasarkan dari pernyataan yang diberikan oleh para penggugat.
Ya, ini kuasa hukum dari Setia Novanto.
Gugatan Setia Novanto ini ke PT UN sendiri tercantum dalam perkara 219 tahun 2017 PT UN Jakarta.
Yang dalam tuntutannya Setya Novanto ini meminta agar Dirjen Imigrasi mencabut surat keputusan pejabat PT UN.
Nomor IMI yang tertanggal 2 Oktober begitu tahun 2017 terkait masalah pencegahan ke luar negeri.
Dan penarikan sementara paspor Setia Novanto.
Dan Dirjen Imigrasi Roni F. Sompi sendiri juga sudah mengeluarkan surat pencekalan berdasarkan dari perintah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk mencegah Setia Novanto bepergian ke luar negeri.
Ada dua kali pencekalan. Yang pertama ini adalah pada bulan Oktober tahun 2000.
Pada awal bulan Oktober 2017, kemudian pencekalan kedua ini sejak bulan Oktober tahun 2017.
Dan yang akan berlangsung selama 6 bulan begitu sampai akhirnya pada bulan April tahun 2000.
Dan dari materi sidang yang sudah berlangsung hanya 1 jam saja yang dimulai pada pukul 11 pagi tadi.
Bahwa tergugat ini ya ini yang berasal dari Dirjen Imigrasi sendiri menyatakan bahwa ini merupakan salah alamat begitu.
Yang seharusnya tidak disampaikan kepada Dirjen Imigrasi.
Keadaan gugatan tersebut ini seharusnya ditujukan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Karena yang mengeluarkan surat perintah.
Pencekalan adalah KPK, sedangkan pihak imigrasi sendiri hanya mengeluarkan surat pemberitahuan kepada Setia Novanto.
Berikut adalah wawancara dari Kabag Humas dan juga Umum Dirjen Imigrasi.
Terkait dengan pencegahan ke luar negeri itu merupakan keputusan dari KPK.
Perintah yang diberikan kepada Direktur Jenderal Imigrasi untuk melaksanakan.
Nah, kemudian berdasarkan surat perintah tersebut terbit surat pelaksanaan, permohonan pelaksanaan.
Untuk dilakukan pencegahan.
Nah, kemudian tindak lanjut dari itu kami Direktorat Jenderal Imigrasi secara prosedur menerbitkan surat.
Bukan keputusan, surat pemberitahuan, surat dinas keluar kepada yang dicegah bahwa.
Berdasarkan keputusan KPK tersebut, kami akan melakukan pencegahan.
Dan kemudian kami sesuai dengan ketentuan akan menarik dokumen perjalanannya.
Nah, surat ini yang kemudian dimasukkan dalam.
Jadi seharusnya kalau memang ingin menggugat itu harusnya ke KPK atau seperti apa? Ya.
Jadi regulasinya, undang-undang keimigrasian itu memang memberikan kewenangan kepada beberapa instansi dan lembaga.
Elvira, sidang ditunda berdasarkan permintaan dari kedua belah pihak, baik tergugat maupun juga penggugat.
Nantinya sidang akan ditunda.
Pada tanggal 16 November 2017 dengan agenda penyerahan bukti tertulis dari para pihak.
Dan juga nantinya pada tanggal 23 November 2017 dengan agenda penetapan, penundaan dan juga pembuktian.
Jadi majelis hakim ini akan menerima jawaban dari kedua belah pihak untuk memberikan istilahnya kesempatan kepada tergugat dan juga tergugat untuk menjawab begitu.
Dan rencananya sidang ini akan dilakukan sebanyak dua kali.
Dan penggugat hanya akan memberikan bukti tertulis tanpa saksi atau tanpa saksi ahli.
Dikarenakan ada perbedaan mekanisme peradilan antara pengadilan yang biasa dilakukan, yang biasa kita lihat itu dengan pengadilan tata usaha negara.
Dari Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta kembali ke studio Elvira.
Baik, terima kasih informasi Anda Raff Raff Kaffi.